Reva beneran ke rumahnya Boy, Mas.
Mas kayaknya harus bertindak deh.
Mas harus ngelakuin sesuatu.
Mas harus nelfonin Reva sekarang juga.
Telepon sekarang ya, Mas.
Ini demi kebaikan Reva, Mas.
Kamu tenang aja.
Oke, aku tunggu jawabannya.
kata sudah pada tunggu tuh
Cabut,
Ya.
gak apa apa kok tante
adik adiknya kak mana
Dea, apa kabar? Aduh, terima kasih ya.
Kamu udah mau datang ke sini.
Oh ya Boy, ini Dea desainer dia.
Yang ngurusin bajunya Reva.
Ya udah kalau gitu kita semuanya masuk aja.
Baju bajunya mana gaun gaunnya?
Iya, ada di mobil sebentar ya.
Pak, tolong bajunya ya, Pak.
Yaudah, yuk kita masuk aja.
Yuk, yuk, Reva, yuk.
Mang Diman udah mandor nih.
Mandor kawat si Mang Diman mah.
Iya, kerjanya kendor.
Makana we nu kuat.
Ini bener baik.
Jangan tidur sini ya.
Aduh, teman-teman makasih ya udah bantuin gue tadi.
Makasih ya, Bang Chandra.
Kalian tahu dari mana kalau gue ada masalah?
Kita tahu dari nyokap lo, Boy.
Padahal gue udah bilang sama nyokap gue.
Gak usah kasih tahu ke kalian.
Gak apa-apa lah, Boy.
Kebetulan kita juga lagi sama-sama cari Raya.
Belum ketemu, Boy.
Tahu tuh anak mana.
Andai gue bisa bantuin kalian nyari Raya ya.
Yang paling penting adalah sekarang lo fokus dengan lomba lo.
Dan kalau perlu, kita semua akan ngawal lo untuk jaga-jaga. Gimana?
Kalau kita setuju banget ya, Tang ya.
Setelah itu baru kita cari Raya.
Udah gak usah.
Gue bisa jaga diri kok sama Reva.
Mendingan kalian fokus nyari Raya aja.
Kasih kesempatan kita kita dong mau jagain lo.
Biasanya kan lo yang jagain orang lain.
Sekarang kita gantian.
Iya boy, bener juga boy.
Kita juga gak tiap hari juga kok bantuin lo.
Kalian semua emang sahabat-sahabat sejati ya.
Kita memang sahabat sejati, tapi.
Gembel.
Dano.
Asik.
Neng Sri, kuenya dong cantik.

Reva, kamu kan putih terus cantik.
Hmm.
yang ini cocok deh
Deh.
Lucu sih tante ya.
Ya kalau kamu gak suka.
Kamu boleh pilih kok yang lain.
Aduh, dua ketiga kek terserah.
Nggak paham, Tante. Atur aja.
Setelah kenal.
tapi setelah kenal sama si boy

Biar bisa tante dandanin.
Makasih banyak, Tante, nggak perlu.
Udah bagus begini.
Yaudah kamu pilih.
Lagi kamu pilih lagi.
Dea masih punya baju yang lain gak?
Ada, tapi ada di mobil.
Tunggu sebentar ya.
Yang waktu kemarin kan gaunnya.
Udah tante beliin.
Tante juga yang bayar.
Jadi kayaknya Reva gak enak deh.
Mendingan nanti Reva aja yang bayar kali ya, Tante.
tante juga yang bayar kali ya tante
Sih, gak usah, gak perlu tante.
Tuh ikhlas.
Kok. Ya.

Kan sekarang Reva gak bawa uang sebanyak itu.
Karena kan pasti mahal nih gaunnya.
Nanti Reva gantiin aja ya uangnya. Ya.
Gak usah, Reva. Gak usah.
Aduh, udah cantik baik lagi.
bener santai aja
Santai aja.
Itu Dea.
Udah bawa baju lagi.
Bagus banget ini. Ini bagus.
Gitu ya, Tante ya? Iya.
Warnanya tuh lembut sekali.
Ini cocok banget buat kamu, Nak.
Oh ya? Iya, beneran.
Bagus sih, Tante.
Lucu banget sih.
Reva gak jadi kan ke rumahnya Boy?
Gitu aja gak becus.
Tapi kamu tenang aja.
Aku akan berusaha untuk mencegah Reva.
Jangan sampai mereka ikut ke lomba itu.
Benar kamu bisa.
Aku dan anak-anak akan tunggu di rumahnya Boy.
Kita akan cegah mereka.
Kamu dengar baik-baik ya, Alex.
Kalau semuanya gagal lagi.
Kita nggak jadi dinner.
Kamu tenang aja.
Kita pasti dinner kok.
Ya, selamat siang.
Sebentar ya, Wardi.
Reva beneran ke rumahnya Boy, Mas.
Mas kayaknya harus bertindak deh.
Mas harus ngelakuin sesuatu.
Telepon sekarang ya, Mas.
Ini demi kebaikan Reva, Mas.
Kamu tenang aja.
Oke, aku tunggu jawabannya.
Wardi, kamu ke ruang meeting duluan aja.
Buat presentasinya dan jangan lupa.
Budget buat kuartal depan.
Pak, kalau begitu saya permisi dulu, Pak.
Mas sudah marah-marah sama Reva?
Mas tegas kan sama Reva?
Dan sekarang Reva udah jalan pulang kan, Mas? Saya.
Sayang denger dulu sayang.
Handphonenya Reva gak diangkat.
Aduh Mas, Mas ini gimana sih?
Reva itu anak kandung Mas.
Kenapa Mas gak khawatir?
Kenapa malah aku yang khawatir sama Reva, Mas?
Yaudah ntar mas telepon lagi dia ya.
Oke, kamu tenang.

Ini aki-aki kenapa jadi lembek banget sih sama Reva?
Gue heran deh, kenapa jadi nurut sama

Mas B dari awal.
Udah ngizinin dan mendukung.
Reva untuk ikut acara.
Diam-diam di belakang gue.
Juga udah ngerestuin.
Dan udah ngebelain.
wah nih gak bisa
Kalau Mas B udah dukung Reva sama Boy.
Itu nggak boleh terjadi.
Ya, Boy sama Reva nggak boleh barengan.
Mereka nggak boleh nikah.
Boy sama siapa pun termasuk.
Gue harus gagalin acara itu.